Aksi brutal kejahatan jalanan yang dilakukan remaja di kota Yogyakarta terekam kamera.
Kelompok remaja bersepeda motor itu menyerang warga dengan celurit secara bertubi-tubi.
Peristiwa yang diduga terjadi Selasa pagi ini terjadi di pusat kota Yogyakarta.
Tak jauh dari Istana Kepresidenan Gedung Agung.
Dan hanya berjarak kurang lebih 100 meter dari markas kepolisian Resort Kota Yogyakarta.
Menurut Kasihumas Polresta Yogyakarta AKP Timbul Sasana Raharjo,
Saat ini belum ada laporan yang masuk terkait kasus kekerasan ini.
Namun Satreskrim Polresta Yogyakarta saat ini telah mengantongi 5 orang saksi.
Dan rekaman CCTV di lokasi kejadian.
Polisi masih mengejar pelaku penganiayaan dan melakukan penyelidikan.
Untuk mengungkap peristiwa kekerasan jalanan yang telah lama meresahkan warga Yogyakarta dan sekitarnya.
Laporan mungkin belum ya, laporan resmi belum, tapi kita sudah mencari saksi-saksi itu berdasarkan video yang viral itu. Dan sudah ditemukan.

Mereka tidak mengenal.
Jadi belum tidak mengenal pelaku.
Namun kita juga mengecek di CCTV sekitar pelaku.
Ya mudah-mudahan segera bisa terungkap.